Sementara itu, Saudara, pengamat politik Universitas Padjadjaran Kunto Adiwibowo menyebut kemungkinan menantu Presiden Jokowi, Erina Gudono, berpotensi maju menjadi calon Bupati Sleman sangat tinggi.
Kunto menyebut ada campur tangan Presiden Jokowi. Hal itu juga berkaca dari kemenangan sementara pasangan Prabowo Gibran berdasarkan hasil hitung cepat pemilu.